Ya salam. Ternyata Haikal nggak hilang, Ustadz. Dia sholat tahajud.
Berarti Haikal emang bener-bener santri teladan ya Ube ya.
Udah yuk, ayo, ada santri, ayo. Ya balik lagi yuk. Yuk. Ya Allah, musuh amat.
Atau gini aja deh. Sebagai permintaan maaf.
Belajar bareng gimana? Waduh, iya. Ya boleh, boleh, boleh, boleh. Yuk, aku kasih pertanyaan, kalian jawab ya. Oke. Nih.
Kalau misalnya kita ngelakuin kesalahan, terus kita mau minta maaf sama Allah. Misal.
Kesalahannya itu berbohong. Kita harus ngapain Waluyo, Soleh? Ya bertobatlah ya.
Masa ya kayak begini? Ya enggak lucu dong. Oh. Caranya gimana? Tobat tuh gimana caranya?
Kasih tahu leh. Kita harus baca istighfar. Dan kita tuh harus mohon kepada Allah supaya
Istighfar, minta ampun sama Allah. Terus cuma itu, ada cara lain nggak? Ada juga sholat sunnah taubat. Oh, jadi ada juga sholat.
Sunnah untuk bertobat. Ada tata caranya nggak?
Atau you ndak tahu?
Ah, pasti nggak tahu ya.
Tahu lah.
Saya cuma mau tahu pelajaran kita itu beda nggak?
I diajarinnya ini, you diajarinnya itu.
Ya kalau kamu udah tahu itu ya nggak usah nanya.
Ya kan mau.
Udah usah ngegas.
Orang turunan juga ndak naikin malah ngegas.
Ya nggak bakalan beda lah, Haikal.
Ustadz gak bakal mungkin ngajarin kita yang salah.
Apalagi buku tuntunan sholatnya juga ada.
Jadi insya Allah gak bakalan beda.
Ada bukunya?
Nanti aku boleh pinjam nggak?
Ini bocah katanya udah tahu.
Tapi kok mukanya kayak nggak tahu gitu ya?
Kenapa boleh yuk?
Ini loh, Haikal udah ndak ada.
Tapi tidak ada di tempat tidurnya tuh.
Lihat tuh, udah ada kan?
Yaudah, kita bangunin yang lain.
Kamu bangunin Soleh ya.
Ini lagi bobok terus ya.
Ngedut aja terus.
Cepat, lama banget itu doang.
Ternyata Haikal nggak hilang, Ustadz.
Dia sholat tahajud.
Berarti Haikal emang bener-bener santri teladan ya Ube ya.
Yaudah yuk, ayo ada santri.
ya allah ya allah
ya allah ya allah
Masya Allah ya Ustadz.
Haikal ya.
Kelihatannya pada ngantuk nih.
Anak-anak santri, kalian jangan pada tidur dulu ya.
Kenapa sih Mister Ustadz?
Why? Kita kan ngantuk mau sleep.
Mancing ikan di tengah laut.
Daripada kalian tidur.
Mendingan juga sholat tahajud.
Ya, tapi ngantuk.
Tenang, tenang. Adik-adik santri dengerin Ube.
Kita tuh diingetin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lihat tuh Haikal.
Meskipun kita lagi kena musibah, kena bencana, tempat sholat kita terbatas.
Tapi kita nggak boleh lupa.
Kebiasaan baik kita, sholat tahajud.

Tapi Bang Ube, kalau mau sholat tahajud.
Asli bentar ya, Miss Ruta, 5 menit aja, please.
Kita kasih pantun lagi Ube.
Di selokan ada undur-undur.
Undur-undur nggak mundur jalannya.
Jangan utamakan waktu untuk tidur.
Karena ada waktu kita tidur selama lamanya.
Nah, maka dari itu.
Manfaatkan waktu sebaik baiknya untuk ibadah kepada Allah.
Siap, siap, siap.
Udah kayak sumur tua.
Ingin diriku jadi seperti.
Semuanya sholat tahajud dulu ya.
Ustazah.
Dapatkan semuanya.
كسالى.
Kita sholat dulu ya.
Kita sholat tahajud.
Kalau sholat tahajudnya diganti pagi bisa nggak?
Ya nggak bisa dong.
Kalau pagi kan namanya sholat subuh, bukan tahajud.
Kalian mau nggak?
Doa-doanya mudah dikabulkan sama Allah.
Ya kalau gitu kita mulai lagi sholat tahajudnya.
Kita biasakan lagi.
Malu kan sama Haikal?
Mungkin aja karena Haikal nggak pernah lihat kita sholat tahajud.
Makanya dia sholat sendiri.
Ini gara-gara Haikal.
Kita teh lagi enak-enak tidur.
Tiba-tiba kita dibangunin.
Nanti kita kerjain ya harus di Gibran.
Terus D nyebrang.
Semenjak pindah ke sini jadi susah.
Mau wudhu aja ngantrinya lama.
Harus bawa air sendiri kayak begini.
Ah, sebulan kayak gini keker otot gue jadi binaragawan gue bisa nih.
Segala copot lagi nih sendal.
Kok lu nyiram gue sih?
Itu lu, Yun.
Tanaman juga kalau disiram air mah dia jadi.
Tumbuh dan berkembang.
badan lu tuh yang berkembang
Biarin, emang badan gua kaya bunga.
Iya, bunga bangke.
Bisa aja lu, capung jarum.
Udah kan? Nah, terus ada doanya.
Aku memohon ampunan kepada Allah yang Maha Agung.
yang tiada tuhan
Tuhan melainkan Allah.
Dia Tuhan yang Maha Hidup.
Yang berdiri sendiri.
Dan aku bertaubat kepadanya.
Sholat sunnah hajat.
Sholat sunnah hajat.
Sholat sunnah hajat adalah sholat yang dilakukan.
Supaya keinginan kalian terkabul.
Wih, sholat.
Keinginannya terkabul.